Apa yang Kanjeng Sunan lakukan?
Biarkan aku yang bertanya padamu, Jaka.
Kenapa kamu memeluk agama Islam?
Agama Islam itu menunjukkan kebaikan dan kebenaran, Kanjeng Sunan.
Apa itu berasal dari keinginanmu sendiri?
Tentu saja, Kanjeng Sunan.
Karena itulah aku berganti pakaian, Jaka.
Menyamar sebagai seorang pengembara biasa.
Maksud Kanjeng Sunan?
Setelah 10 tahun lamanya, Jaka.
Kini kamu sudah berhasil mengumpulkan seluruh surah.
Dalam kitab Al-Hikmah.
Syariat telah kamu kuasai.
Sekarang saatnya kamu melangkah menuju tarekat.
Apa itu tarekat, Guru?
Hidup itu nyala.
Hendaknya bisa memberikan manfaat kepada orang lain di sekitar kita.
Semakin besar manfaat yang bisa kita berikan kepada orang lain.
Tentu akan lebih bagus.
Kamu mengikutiku untuk syiar agama Islam.
Kelak kamu akan mengerti apa maksudku.
Melakukan syiar agama Islam di sini.
Terkenal sebagai kadipaten yang tertutup.
Tidak ada berita keluar masuk dari sini, Jaka.
Yang belum jelas.
Apa yang Kanjeng Sunan lakukan?
Biarkan aku yang bertanya padamu, Jaka.
Kenapa kamu memeluk agama Islam?
Agama Islam itu menunjukkan kebaikan dan kebenaran, Kanjeng Sunan.

Apa itu berasal dari keinginanmu sendiri?
Tentu saja, Kanjeng Sunan.
Aku berganti pakaian, Jaka.
Sebagai seorang pengembara biasa.
Maksud Kanjeng Sunan?
Harus memeluk agama Islam.
Dengan keinginannya sendiri.
Aku.
Bukan dari paksaan orang lain.
Ataupun pengaruh dari orang lain.
Kalau penduduk di sini.
Melihat aku sebagai Sunan Kalijaga.
Maka mereka akan memeluk agama Islam.
Hanya karena segan terhadapku.
Bukan karena keinginan mereka sendiri.
Bukan dari hati.
Sekarang aku mengerti, Kanjeng Sunan.
Hal itu jugalah.
Yang pernah dilakukan oleh.
Kanjeng Nabi Muhammad.
Kita lanjutkan perjalanan kita.
Dan apa tujuan kalian datang ke kadipaten ini?
Kami berdua hanya pengembara.
Kami ingin mencari pekerjaan.
Pekerjaan apa yang kalian cari?
Pekerjaan apa pun akan kami lakukan, Kisanak.
Selama tidak merugikan orang lain.
Tapi kalau kalian tidak mendapatkan pekerjaan.
Di kadipaten ini.
Kalian segera angkat kaki dari sini.
Kami selalu mengawasi kalian.
Cepat pergi dari kadipaten ini.
Dan kembali ke asalmu.
Dasar pengemis yang tak berguna.
Beri aku kesempatan untuk
Desaku sudah hancur.
Aku tidak bisa ke mana-mana lagi.
Hanya kadipaten ini harapan aku satu-satunya.
Ampun. Tidak bisa dibiarkan.
Ini belum saat.
Maaf.
Prajurit, jangan hunuskan tombakmu terlalu rendah. Naikkan lagi.
Ingatlah, bagian terpenting dari pertempuran adalah ketenangan.
Sejak kejadian 10 tahun yang lalu, keadaan semakin damai, semakin tentram.
Is, ngomong apa kamu? Damai, tentram ya bagus. Kenapa ngedumel begitu?
Ya bukan begitu. Setiap hari kita kerjaannya hanya berdiri saja.
Kita ini kan prajurit gerbang. Sudah seharusnya berperang.
Masih enak jadi prajurit biasa yang ada kegiatannya setiap hari.
Serang aku.
Ingatlah, kalian harus meningkatkan kecepatan kalian.
Jika kalian kalah cepat dari lawan kalian, pergunakan akal kalian.
Ingatlah, satu hal yang tidak kalah penting dari ketenangan adalah pertahanan.
Jumlah kalian lebih banyak. Manfaatkanlah itu.
Baik, Kanjeng Sunan.
Kita lihat apakah rencana kalian akan berhasil.
Ingat, jangan gunakan amarah ketika dalam pertarungan.
Gunakan akal sehat.
Dan juga ketenangan.
baik anjong sunan
Baik.
Apa sudah waktunya?
Apa sudah waktunya?
Gusti Patih diminta untuk menghadap Kanjeng Sultan.
Akhirnya Allah menjawab semua doa-doaku.
Dan Kanjeng Sultan sudah percaya kalau aku tidak bersalah.
silahkan gusti fatih
Seperti tidak ada kehidupan di kadipaten ini, Kanjeng Sunan.
Aku bisa melihat tekanan batin hanya dari raut wajah mereka.
Inilah yang terjadi, Jaka.
Jika di suatu daerah.
Dipimpin oleh orang yang jolim.
Yang hanya memikirkan keuntungan dirinya sendiri.
Tanpa memikirkan kesejahteraan rakyat.